Sini. Hah? Lo. Lalo, lalo. Lagi sama siapa lo? Ngaku lo. Hah? Lo. Siapa, Dik?
Ih, itu barang-barang busuk lo. Gila, gue gak salah lihat apa? Lu bawain tas cewek kuman.
Iya, Ra. Lo lagi sadar kan?
Ah, udah diem, diem, diem, diem ah.
Gue bete tau gak sih?
Lo pikir gue mau apa tuh bawain tas-tas dia?
Gue tuh ngelakuin ini semua.
Cuma biar bikin Glenn gak curiga aja.
ini seperti gimna sih
ini bener banget sih
Gue gak tidur.
Kok Glenn gak belain gue sih?
Harusnya dia marahin Laura dong.
Pisan.
Ya, aduh, hebat eh. Urang teh jadi.
Bu, saya ini sebenarnya tukang cukur profesional.
Jadi cuma bisa keliling kampung sama mangkal di bawah pohon.
Ah, aja biasa saja.
Sok atuh, lamun kieu saya bisa nyaru jadi Mirna nya.
Tapi masalahnya, Bu, suara ibu mesti dirubah.
Supaya nggak ketahuan.
Eta mah gampang, sok atuh.
Rencana kita masih panjang, Bu.
Iyalah, untung sudah diingetin.
Idih, meni mirip pisan.
Ya, kita kudu bantu si Opi.
Selamatkan si Opi, tujuan kita.
Lo udah bebas sekarang, Mir.
Lu udah merdeka.
Nggak ada lagi yang gangguin lo.
Tapi ngomong-ngomong tuh duit udah bisa keluar kan?
Gua tinggal tunggu pengacara sialan itu.
Lu sabar dikit ya.
Gue udah gak sabar nih pengen keluar negeri.
Lu yang buka, gue males.
Udah kelayangan nih.
Sabar dikit kenapa sih?
Kenapa nih pintu ditutup?
Lagi sama cewek lu di sini.
Lu masih aja lu dengan permainan lama.
Lo ya, pura-pura jadi gue ya.
Mau ngejebak gue lagi lo?
Jadi lo tuh selama ini.
Lu sadar dong, dia udah ngejebak lo sama gue.
Lu sarap lo ya.
Ini gue Mirna yang asli nih.
Lu bener-bener lu ya tukang tipu lu ya.
Dia sengaja kan menghambat ngeluarin uang.
Kalau gue, mana mungkin gue mau lama-lama di sini.
Yang bener aja.
Duitnya si Dodol, ya kan?
Eh, lu jangan dengerin dia ya.
Gue udah bilang sama lu, duit keluar.
Cuman belum sekarang.
Yang serap nih.
Lu mendingan keluar dari sini ya.
Lu keluar dari sini karena lu pantasnya di penjara.
Sekali-sekali lu ngerasain di penjara lo.
Dek, lu bawa dia keluar.
Buang dia jauh-jauh.

Joko.
Sini lo.
Keluar, keluar, Mer.
Kangen ya, pengen.
Lu beresin semua ini ya.
Buang tuh minuman, beresin rumah berantakan.
Nggak salah dibuang.
Ini baru gue beli.
Gue belum mabok nih, masih kentang nih.
Enak aja lu main buang.
Si Mary lu udah usir jauh-jauh belum?
Udah beres.
Lu kagak usah takut ya.
Dia nggak bakalan nginjek rumah ini lagi.
Rumah ini milik kita berdua.
Lu kan kabur dari penjara nih.
Kan bahaya, Mir.
Polisi nggak bakalan nyari.
Iya.

lo beresin ya
Lu udah punya idenya belum?
Eh, bentar lagi kan.
Hari Nasional Libur Kejepit.
itu berapa hari sih
3 hari kan?
Kare.
Sama si Era ke puncak atau ke hutan, terus kita tinggalin.
Eh, jangan tinggalin deh.
Pokoknya kita kerjain deh.
Tapi satu hari aja.
Soalnya gue gak betah jalan sama Sisil.
Satu hari aja.
Ya, lagian ngapain lama-lama?

Polisi itu gak ada.
Tahu tempat ini. Yang ada.
Kalau misalkan kalian dikurung di sini, gue jamin.

yang tadi pun ini
Itu si Laura kayaknya tertekan banget tuh di rumah.
Ya, kamu di mana, Laura?
Udahlah, Laura.
Kamu cerita aja sama daddy kamu.
Apa sih yang sebenarnya terjadi di rumah ini selama diri kamu gak ada?
Apakah itu benar dia pergi dengan laki-laki lain?
Apa kamu sekarang sudah baik-baik saja?
Kamu masih suka merasa takut?
Saya pengen banget masuk sekolah lagi, tapi.
Tapi saya masih agak takut, Dok.
Lu tuh jahat banget sih.
Lu udah kayak kriminal tau gak?
Ih, apaan?
Eh, lu jangan pura-pura bego deh.
Lapor polisi.
Tante Safira bilang kalau Nya tuh pergi sama cowok lain.
Tapi kan tante bisa bilang, Nya tuh pulang ke kampung.